Penyidik Subdit 5 Siber Ditreskrimsus Polda Jatim terus mengungkap keterlibatan Vanessa Angel dalam jaringan prostitusi online.
Terbaru, polisi menemukan barang bukti lain berupa foto dan video.
Barang bukti berupa foto dan video ini ditemukan penyidik dari muncikari berinisial ES yang kini sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Menurut pengakuan ES, foto dan video ini digunakan untuk menawarkan jasa seks kepada para pria yang ingin memesan Vanessa Angel.
Meski demikian, penyidik masih menyelidiki asal foto dan video apakah berasal dari Vanessa atau direkam oleh orang lain.
Fatalnya, sebagian foto dan video tersebut sudah tersebar di dunia maya.
Polisi pun membantah telah menyebarkannya.
Jika benar ada proses pengiriman gambar-gambar dan video porno, maka Vanessa bisa dijerat dengan Undang-Undang ITE.
Selain foto dan video, polisi juga menemukan bukti lain yakni rekam jejak percakapan digital dan bukti transferan transaksi dari muncikari Vanessa.
Hal ini semakin diperkuat dengan
Tertangkapnya salah satu muncikari bernama Fitri di Jakarta.
Ini berita yang beredar, polisi sudah menemukan bukti video porno, Nan. Apa benar, Nan? Vanessa?
Kan video itu kan tidak selamanya durasinya, no. 1 menit pun ada. Yang
Salah satu contoh yang sudah tersebar ke netizen itu ya itu salah satunya.
Tapi bukan dari polisi yang nyebarkan lah itu, ya.
Vanessa sendiri Nanya.
Ya, itu belum, itu nanti akan kita sampaikan.
Nanti kan saya sudah sampaikan, begitu Kapolda akan menyampaikan statusnya, dia akan sampaikan juga hal seperti
Cukup banyak sanksinya, sudah ada 9.
Tambah lagi ahli IT, ahli bahasa sama ahli pidana, tambah lagi sudah jadi 9, 10, 11, 12.
12 saksi nanya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.